Koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi di dalam gedung Mahkamah Konstitusi dan Iwan Hermawan yang berada di luar gedung Mahkamah Konstitusi.
Kita ke Rifana terlebih dahulu. Rifana, selamat siang. Apakah benar pihak termohon KPU tidak akan mengajukan saksi pada hari ini?
Selamat siang Elvira, sidang gugatan sengketa pemilu presiden 2019 akan kembali dilanjutkan pada pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Dengan agenda pemeriksaan saksi dari pihak termohon.
Dalam hal ini adalah Komisi Pemilihan Umum.
Namun informasi terakhir yang kami dapatkan bahwa KPU dalam hal ini mempertimbangkan untuk tidak mengajukan saksi dalam persidangan siang nanti.
Namun apakah betul KPU tidak akan menggunakan persidangan ini untuk menghadirkan saksi?
Kita akan langsung berbincang dengan Ketua Tim Kuasa Hukum KPU, Ali Nurdin. Selamat siang, Pak Ali.
Untuk menjawab pertanyaan publik sejak pagi tadi hingga siang ini, apakah kemudian KPU akan menghadirkan saksi pada persidangan kali ini?
Ya, kami masih diskusi.
Dengan tim ya, karena kalau lihat perkembangan sidang kemarin, itu kan saksi-saksi yang diajukan oleh pemohon menurut kami gagal dalam membuktikan dalilnya.
Dan tidak ada saksi-saksi yang relevan untuk kita tanggapi misalnya ya.
Karena saksi terkait dengan penyelenggaraan pemilu itu kan sifatnya lokal, per TPS.
Ada di TPS 29, 30, 33 di Sidoarjo.
Ada kemudian di TPS apa.
Di kota Surabaya.
Ada beberapa TPS lain kan sifatnya lokal.
Dan untuk itu kan misalnya di TPS 29 kemarin gitu ya, itu kan sudah ada PSU ya, di TPS 8 ya sudah PSU.
Kemudian masalah DPT yang tidak dikenal di komplek perumahan di kota Surabaya misalnya, itu juga kan ternyata tidak menggunakan hak pilihnya.
Jadi terhadap keterangan saksi mana?
Yang kira-kira perlu ditanggapi.
yang kira kira perlu ditangkapi
KPU sendiri sudah menyiapkan tidak sih sebetulnya saksi-saksi yang akan dihadirkan hari ini, namun belum ada keputusannya apakah akan dihadirkan atau tidak gitu.
Atau akan ditampilkan atau tidak gitu, Pak?
Ya kalau kami kan dari awal sudah menyiapkan saksi kalau sekiranya saksi itu diperlukan.
Dari seluruh Indonesia kita udah ketemu, udah berbincang.
Dari Aceh sampai Papua udah ngobrol-ngobrol begitu kan.
Cuman kan ternyata saksinya pemohon tidak ada saksi dari Aceh.
Tidak ada saksi dari Papua.
Tidak ada saksi dari DKI Jakarta gitu kan.
Jadi kita menghadapi saksi yang relevan dan signifikan.
Kalau tidak ada signifikansinya ya kita masih lihat.
Saksi-saksi dari pihak pemohon ataupun dari pihak BPN itu kan kemarin saksi ahlinya lebih banyak soal IT ya Pak ya.
Apakah kemudian KPU sudah menyiapkan juga saksi-saksi dari IT untuk meng counter jawaban-jawaban dari saksi mereka?
Nah, kalau itu kan ada relevansinya tuh saksi IT.
Karena ada dua ahli.
IT yang menyatakan bahwa ada kesalahan di DPT, ada kesalahan di situng, begitu kan.
Walaupun secara substansi, rupanya ahli IT kan tidak mengerti aturan hukum pemilu.
Mereka tidak mengerti bagaimana kedudukan DPT yang merujuk kepada PKPU nomor 11 dan 12 tahun 2018.
Mereka tidak memahami bagaimana kedudukan situng dalam PKPU 3 2000.
Mereka tidak memahami bagaimana kedudukan rekapitulasi.
Yang ketiga hal ini kan berbeda.
Nggak bisa dipersamakan begitu kan.
Nah, untuk yang ini maka kita mempertimbangkan untuk mengajukan ahli yang berkaitan dengan masalah situng misalnya gitu.
Nah Pak, ini kalau kita bicara soal kesaksian dari saksi BPN kemarin itu lebih banyak mempersoalkan soal DPT ganda ataupun DPT bermasalah.
Yang sebetulnya persoalan DPT ini selalu menjadi dalil permohonan utama dari para pemohon di pemilu presiden 2004, kemudian 2009 dan 2014.
Namun hasilnya tidak pernah diterima oleh majelis hakim.
Nah, menurut Anda apakah kemudian pada permohonan kali ini juga akan ditolak juga oleh majelis hakim soal dalil permohonan data DPT bermasalah itu, Pak?
Ya, sikap majelis hakim kan selalu sama.
Rujukannya terhadap perolehan hasil.
DPT kan daftar pemilih yang belum tentu menggunakan hak pilihnya.
Karena C1 pengguna hak pilih itu kan ada tiga unsur.
Ada DPT.

Nah, kalau yang dipersoalkan oleh DPT, apakah mereka menggunakan hak pilihnya semua atau tidak?
Kecuali kalau buktinya itu dari daftar C7, daftar hadir pemilih.
Di mana ada pemilih yang tidak sah.
Misalnya karena di bawah umur, tidak pernah menikah, baru 1 tahun, 2 tahun menggunakan hak pilihnya.
Baru itu dipersoalkan.
Tapi kalau DPT kan belum tentu menggunakan hak pilihnya.
Kalaupun ada salah ya memang potensi salah ada.
Tapi kan kalau dia tidak menggunakan hak pilihnya, ini kan terhadap hasil.
Sehingga tidak pernah ada dari tahun Pilpres 2014 yang lalu dipersoalkan dikabulkan.
Juga waktu saya menangani sebagai kuasa hukum KPU Sulawesi Barat.
Itu dipersoalkan pemohonnya diwakili oleh Prof. Yusril waktu itu.
Itu juga ditolak oleh mahkamah kok dalam kasus di KPU Sulawesi Barat begitu terkait dengan DPT.
Nggak ada yang dikabulkan.
Jadi meyakini bahwa majelis hakim juga akan menolak petitum yang soal DPT bermasalah itu ya Pak?
Kita nanti tunggu bersama bagaimana keputusan dari komisioner KPU sebagai klien Bapak.
Apakah tetap akan menghadirkan saksi di persidangan pada siang hari ini?
Kita akan mengikuti.
Jalannya persidangan gugatan sengketa pemilu presiden 2019 pada pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Baik, Rifana, terima kasih informasi Anda dan kita akan beralih ke Iwan yang saat ini berada di luar gedung Mahkamah Konstitusi.
Iwan, bagaimana sejauh ini persiapan pengamanan mengingat kemarin pada hari Rabu sidang berlangsung hampir 20 jam.
Apakah kemudian ada strategi yang diterapkan dalam pengamanan khusus untuk hari ini?
Ya baik Elvira, dan memang hari ini seperti yang Anda bisa lihat di belakang saya, situasi di depan gedung MK sendiri saat ini berlangsung normal, kondusif, dan tidak ada aksi unjuk rasa atau apa pun yang digelar di depan gedung MK kali ini.
Dan untuk menjawab pertanyaan Anda, apakah ada strategi khusus?
Strateginya sebenarnya seperti hari kemarin juga, namun tentunya untuk pasukan yang menjaga sudah diganti dengan pasukan yang baru lagi.
Tadi pagi pasukan yang untuk menjaga gedung MK ini sudah berganti shift begitu karena memang untuk jadwal piket dari tiap pasukan itu adalah.
Jadi setelah 24 jam mereka setelah melakukan penjagaan, mereka akan diganti.
Dan seperti yang Anda bisa lihat juga di belakang saya saat ini, aparat keamanan juga seperti hari kemarin tidak melakukan barikade, tidak melakukan penjagaan yang ketat.
Namun demikian penjagaan tetap dilakukan.
Seperti misalnya tadi pagi kami sempat melihat aparat keamanan melakukan sterilisasi.
Sterilisasi di sini maksudnya adalah mengerahkan anjing pelacak untuk mengamankan di dalam gedung MK maupun di luar gedung MK dari benda-benda berbahaya.
Seperti benda yang mengandung ledakan gitu, jadi dikerahkan anjing pelacak bom.
Dan selain itu juga dari informasi yang kami terima bahwa memang pada hari ini tidak ada izin untuk melakukan aksi unjuk rasa dan informasi intelijen pun menyebutkan bahwa tidak ada aksi unjuk rasa hari ini.
Karena dengan demikian maka jalanan di Medan Merdeka Barat di sekitar gedung MK ini dibuka.
Namun demikian, ini sebenarnya pembukaan jalan ini sebenarnya adalah situasional, tergantung situasi begitu.
Jadi jika nanti aparat keamanan merasa diperlukan untuk menutup.
Maka mereka akan menutup jika mungkin ada demonstrasi yang tidak sesuai jadwal atau tidak melalui izin.
Karena itu juga beberapa kendaraan taktis maupun pasukan tetap berjaga di luar gedung MK. Elvira.
Iwan, terima kasih. Sebelumnya juga ada rekan saya Rifana.
Terima kasih teman-teman langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi.